Jelang bulan suci Ramadan, 5 pasangan duafa resmi menjadi suami istri.
Setelah mengikuti program Nikah Bagi Difabel yang digelar di Pendopo Kota Bandung.
Selain menikah secara gratis, mereka pun diberlakukan seperti seorang raja dan ratu sehari.
Mulai dari rias pengantin, diarak menggunakan mobil antik, hingga dihibur artis terkenal.
Kebahagiaan terpancar di wajah lima pasangan pengantin yang mengikuti acara nikah masal Lifable.
Di Pendopo Wali Kota Bandung, Jawa Barat.
Para pasangan pengantin ini rata-rata berusia lanjut.
Selain berusia lanjut, dari kelima pasangan pengantin ini merupakan tunawicara dan tunanetra.
Prosesi nikah masal ini pun berlangsung meriah.
Karena sebelum mencapai pendopo, pasangan ini diarak menggunakan mobil antik.
Salah satu pasangan pengantin peserta nikah masal ini mengaku senang dengan adanya acara tersebut.
Acara tahunan yang sudah puluhan kali digelar ini merupakan bentuk kepedulian sejumlah donatur.
Yang tergabung dalam Mimbar Hiburan dan Amal Duafa Bandung menjelang datangnya bulan suci Ramadan.
Inilah yang mengumpulkan semua potensi.
Hingga seluruh acara bisa terselenggara dengan cuma-cuma alias gratis.
Nikah masalnya seperti tahun-tahun lalu, setiap tahun kita ada kegiatan untuk kaum difabel.
Yang tunarungu, yang tidak bisa melihat, yang belum menikah.
Ya, mereka nggak bisa menikah mungkin karena di sini ada secara resmi, secara legal.
Usai sah menjadi suami istri, mereka pun mendapat hiburan dari sejumlah artis.
Kota Bandung. Dan terakhir, tiap-tiap pasangan pengantin juga diberi bantuan peralatan rumah tangga.
Sebelum akhirnya mereka diarak kembali menggunakan mobil antik ke hotel tempat mereka berbulan madu.